Dan tingkat elektabilitas memang ini tadi sudah kita jelaskan, nah ini bukan sebuah patokan bagi partai, apalagi PDI Perjuangan untuk bisa menakar kekuatannya.
Tapi kalau kita bicara PD Perjuangan, ini rapat kerja nasional PD Perjuangan ini tengah berlangsung di Bali saat ini.
Dalam acara partai ini, banyak kader-kader PDI Perjuangan yang juga tengah bertarung dalam kontestasi Pilkada 2018.
Langsung saja kita bergabung dengan Budi Adiputro di Sanur, Bali saat ini.
Budi, selamat malam. Anda memotret langsung bagaimana Rakernas PD Perjuangan.
Nah, malam ini Anda sedang bersama dengan siapa di sini? Sama siapa di sana ini, Budi? Pasti dengan kader PDI Perjuangan.
Betul sekali Reinhard, selamat malam pemirsa CNN Indonesia.
Hari ini ratusan elit PDI Perjuangan berkumpul di Sanur, tapi narasumber saya yang satu ini terlihat mencolok di antara ratusan elit PDI Perjuangan yang tampil dengan baju merahnya.
Mencoloknya bukan karena
Perawakan yang berbeda atau mungkin bajunya agak aneh.
Tapi narasumber saya satu ini adalah mencoloknya karena rambutnya yang berbeda.
Rambutnya berwarna putih.
Siapa lagi kalau bukan calon gubernur Jawa Tengah, ada Mas Ganjar Pranowo.
Terima kasih Mas Ganjar sudah bersama kami.
Anda sangat terlihat jelas mencolok di antara ratusan orang orang PDI Perjuangan.
Ini kan musim pilkada, Mas Ganjar.
Terkenal dengan rambut putihnya.
Nggak mau semir rambut jelang pilkada.
Supaya tampil beda, tampil lebih muda misalnya.
Saya kemarin beli semir tapi keliru semir sepatu.
Jadi nggak mungkin dong saya garukin di sini.
Di samping rambutnya putih, tambah satu lagi.
Nah, itu makanya Anda menjadi sangat mencolok di antara ratusan elit PDI Perjuangan di Sanur Bali.
Tapi kita bicara pilkada, Mas Ganjar.
Apa yang berbeda dari pilkada Jawa Tengah kali ini dibanding Anda ikut pilkada 5 tahun?
Apa yang spesial buat Anda sekarang ini?
Sama saja sebenarnya.
Rakyatnya sudah biasa memilih.
Sejak pilkades, pileg, pilpres, pilgub, pilbub, pilwali, semuanya udah biasa.
Mungkin yang berbeda karena sekarang hanya dua pasang.
Kalau dulu tiga pasang.
Ya, selebihnya menurut saya biasa saja.
Hal yang paling menantang apa, Mas Ganjar?
Dari segi calon yang lebih susah atau demografi masyarakatnya yang juga berbeda.
Itu sudah pasti ya.
Jawa Tengah yang gede 35 kabupaten kota.
Penduduknya 35 juta lebih.
mungkin hitung hitungannya sekarang lebih banyak

mungkin tiga puluh enam lima juta yang kurang lebih
Tapi hari ini yang paling menantang adalah statesmanship.
Kenegarawanan yang mesti kita tampilkan kepada masyarakat.
Untuk tidak fitnah, tidak nge-hoax ya.
Terus kemudian kita belajarlah dari pilkada di beberapa tempat.
Yang kalau kita memprovok itu, kelompok pendukung itu bisa berbenturan.
Kalau kita memfitnah, itu kelompoknya bisa saling fitnah, saling hantam.
Maka sering kali pilkada memunculkan hal
Hal yang negatif terus.
Padahal ini lagi mencari posisi politik untuk membuat keputusan yang baik.
Nah, kalau ini negatif terus kan nggak bisa.
Tantangan terbesar buat saya sekarang adalah itu.
Gejalanya sudah mulai mengarah ke sana atau jauh dari itu menurut Anda?
Sudah, sudah.
Fitnah sudah ada.
Sudah ada akun saya.
Namanya @Ganjar2periode.
Tapi menjelek-jelekkan Pak Sudirman Said.
Saya nggak terima.
Kalau itu pendukung saya, tak jitak kepalanya.
Tapi kalau itu yang lain atau orang yang tidak di pendukung mana pun tapi dia hanya ingin memprovok, saya minta untuk dilakukan.
Kemarin juga saya dengar dari kubu Pak Sudirman Said juga sedang melaporkan karena ada acara apa begitu.
Terus kemudian ada yang memontase.
Kita saling mengkoreksi.
Maksud saya agar percikan api sedikit saja segera kita padamkan.
Jangan sampai membakar seluruh Jawa.
dan ini peran elit peran pahala calon calon untuk meredakan
jadi kita harus mencari yang lebih adem itu sehingga yang di bawah kemudian menjadi lebih adem mas ganjar
Ini menurut saya yang paling bagus karena kita harus memberikan contoh itu.
Yuk debatnya program aja deh.
Oke, Mas Ganjar.
Tapi kalau kita bicara mengenai posisi politik Anda tahun ini dibandingkan dengan 5 tahun yang lalu ya.
Mas Ganjar kalau kita bicara tahun ini survei nomor satu.
Sejauh ini ya.
Partai-partai politik pengusung juga lebih banyak.
Kalau kita bicara agak mundur ke belakang 5 tahun lalu, Anda kan kuda hitam, Mas Ganjar.
Survei juga kalah.
Kemudian tapi bisa menyodok di perempatan.
Kalau kata orang anak zaman sekarang itu nikung di perempatan gitu.
Apa yang membedakan?
Maksud saya, apakah posisi sekarang di atas angin menjadi membuat Anda lebih sulit atau justru menjadi semangat Anda lebih yakin lagi menang?
Karena hitung-hitungan rasionalnya begini.
Dulu saya diusung oleh PDI Perjuangan saja.
Maka saya bukan kuda hitam, kuda merah.
Karena waktu itu yang mengusung hanya PDI Perjuangan.
kuda merah dengan rambut putih ya
dengan rambut putih
rambut putih dan merah putih kan sudah pas itu
Jadi pada saat kemudian kita di antara tanda petik dikeroyok, kita bisa menang.
Elektabilitas rendah, popularitas rendah, kok bisa menang?
Siapa pun bisa memenangkan.
Ada teori yang saya pelajari.
Pemenangan atau kemenangan sebuah kontestasi pilkada itu dipengaruhi tiga hal.
Satu, siapa yang mendukung.
Kalau dia independen banyak nggak?
Kalau dia partai-partai, partainya banyak nggak?
Nanti mereka solid nggak?
Yang kedua, si aktornya sendiri, kandidatnya, apakah dia cukup menarik.
Punya faktor diferensial yang kemudian bisa menarik simpati masyarakat.
Dan yang ketiga logistik.
Maka salah satu itu lemah, maka salah dua yang lain harus lebih kuat untuk menutupi.
Nah, pada konteks pilkada hari di Jawa Tengah, mungkin orang relatif sekarang relatif mengenal saya.
Maka proses pengenalan saya relatif cukup.
Tapi saya selalu berpikir diri saya sendiri.
Dulu saya persentase rendah saja bisa menang.
Artinya yang lain juga punya peluang menang.
Artinya kita harus waspada.
Artinya kita harus menyapa rakyat.
Artinya kemudian jika kita berkampanye.
Jadi bukan membuat Anda lebih leha-leha, ah, kalau gitu saya bisa agak lebih santai lah kali ini.
Itu cara berpikir yang sombong.
Yang sombong, yang melena, yang memabukkan.
Survei banyak, survei tinggi, partai banyak, kan harusnya lebih tenang, Mas.
Saya harus mengkonfirmasi masyarakat.
Ketika saya turun ke masyarakat, biasanya orang, Pak selfie, Pak minta foto, Pak minta salaman, Pak minta kalender, Pak minta kaos.
Kalau hari ini kemudian saya datang kepada masyarakat, mereka masih melakukan itu.
Secara hati saya hanya mengkonfirmasi, ya sepertinya dia masih di barisan saya.
Tapi seandainya saya masuk satu komunitas, kemudian mereka cuek, tidak minta ini, tidak minta itu, salaman aja nggak ngelihat saya.
Saya harus alert buat diri saya.
Dan sejauh ini masih minta selfie kan Mas?
Tapi gini Mas Ganjar, ini ada satu fenomena.
Di pilkada ini Anda kan berpasangan dengan Taj Yasin.
Kemudian Anda meninggalkan pasangan Anda yang lama gitu.
Banyak fenomena gitu, pasangan pilkada di periode kedua itu pecah kongsi.
Karena kalau kita lihat di Morowali misalnya atau Toli Toli.
Kemarin ada bupati dengan wakil bupatinya berantem segala macam.
Kayaknya kok banyak yang pecah kongsi dan akhirnya nggak akur.
Anda meninggalkan Pak Heru itu karena memang tidak akur.
Atau memang karena realita politik yang membuat Anda harus mencari pasangan lain gitu, Mas Ganjar?
Pertanyaannya bagus ya.
Wah, hebat dong.
Saya tidak pernah meninggalkan beliau karena kami ini hampir 5 tahun cocok-cocok saja.
Jadi nggak pernah ada konflik, nggak sindir-sindiran atau enggak?
Boleh di search di media sosial, di online gitu.
Sekali aja, ada nggak konflik saya sama beliau? Sekali aja.
Sehingga sampai dengan terakhir kami bersepakat untuk berpasangan terus.
Kami, saya dan Pak Heru.
Itu kalau bahasa Jawa karepe mbilung itu kira-kira itu ya.
Tapi kami berdua ini kader partai, Mas.
Maka kami serahkan kepada otoritas pengambil keputusan dalam hal ini Bu Mega.
Bu Mega kemudian menentukan.
Bu Mega komunikasi dengan tokoh masyarakat di Indonesia, termasuk para ulama.
Maka pada saat itu ulama memberikan masukan.
Sebaiknya berpasangan tapi tidak satu rumah.
Maka sebelum itu kami menghadap ketua umum bahwa kami siap dicalonkan berdua.
Kami siap tidak dicalonkan berdua.
Kami siap dicalonkan salah satu saja.
Itu komitmen kami berdua.
Dan Pak Heru legowo dengan hasil keputusan ini?
Tentu saja, karena kami sudah menyampaikan itu di awal.
Bahwa mungkin ada perasaan yang sedikit tidak sreg bisa jadi.
Tapi pada saat kemarin kita Rakerdasus, Ibu Mega saja, Pak Heru terima kasih.
Ibu Mega itu begini.
Pak Heru, terima kasih.
Dan kesepakatan kami kita tunjukkan.
Nah, pada saat itulah kemudian dipilih.
Mungkin ada teori Clifford Geertz yang dulu mengatakan Jawa ini ada abangan, ada santri.
Tentu teori itu sekarang usang.
Tapi ternyata ketika kami kemudian berpasangan di situ, rupa-rupanya ini mendapatkan respon yang cukup bagus. Jadi
Tidak ada konflik, Mas.
tidak ada konflik
Ini full keputusan penugasan partai dan kami harus melakukan.
Tapi masalahnya begini, Mas Ganda.
Ada masalah baru lagi.
Anda ini kan tidak berkonflik, berarti Pak Heru quote unquote secara moral, spiritual mendukung pencalonan Anda pastinya ya.
Secara mental mungkin ya.
Insya Allah begitu.
Insya Allah seperti itu.
Tapi yang dikhawatirkan oleh banyak pengamat pemilu, ketika petahana maju, wah ini dia nih, ada rentan sekali abuse of power.
Memakai aparatur sipil negara untuk memenangkan.
Memakai APBD untuk dana bansos, dana hibah segala macam.
Bagaimana Anda meyakinkan publik bahwa Ganjar tidak memanfaatkan dirinya sebagai gubernur?
Dan memanfaatkan Heru sebagai wakil gubernur yang menjadi caretaker untuk memakai infrastruktur negara, infrastruktur Jawa Tengah untuk.
Yang pertama sekarang aturannya mesti cuti ya, full. Memenangkan?
Kalau dulu kan cutinya cuma kampanye doang ya.
Tapi kan masih bisa telepon-teleponan, Mas.
Sekarang orang ada banjir di Brebes, sorry, longsor di Brebes.
Ada juga longsor di Banjarnegara.
Ada keretakan tanah.
Yang sekarang terjadi di Wonogiri dan di Sukoharjo.
Ada banjir di Sayung Demak. Iya.
Mas, dia sekarang lapor saya.
Masa jawaban saya di Twitter mengatakan begini, maaf ya saya lagi cuti.
Ya enggak lah, wong saya bisa mengakses kok.
Tapi aksesnya kalau begini, Mas.
Hei, teman-teman di SKPD, OPD, dinas, segera turun ya bantu.
Kalau sekarang saya enggak.
Mohon maaf, apakah saya bisa dibantu? Ini ada laporan masyarakat, ada mau tolong nggak?
Sehingga yang memutuskan dia sendiri.
Alhamdulillah komunikasi itu seperti itu.
Tapi insya Allah saya tidak menggunakan lagi fasilitas itu.
Bahkan kemarin saya nginep di perwakilan Jakarta saja, yang kamarnya bisa saya pakai.
Ini sehari berapa? 270 ribu, Pak.
Oke, jadi Anda meyakinkan bahwa Anda tidak memakai segala fasilitas.
Kita harus break atau kita tutup? Oke, kita tutup.
Ini pertanyaan terakhir kalau gitu sama Mas Ganjar.
Mas Ganjar ini kan menghadapi pilkada kali ini.
Mohon maaf karena waktu kita sangat terbatas.
Anda ini kan diserang cukup banyak hal ya mas ya.
Banyak godaan-godaan, bukan godaan uang, tapi godaan kasus.
Anda disebut sebut di iktp, Anda masih punya tanggungan masalah kendeng gitu.
Ini Anda menganggap ini menjadi bagian, bagaimana Anda menyikapi tantangan-tantangan ini supaya tetap bisa melaju?
Pasti lawan politik akan menggunakan itu, sudah saya prediksi.
Jadi kalau ada itu tinggal saya konfirmasi, saya oh betul, oh betul, oh betul.
Kendeng kita serahkan KLHS-nya sama pusat, kita tunggal tunggu saja.
dan kemudian untuk pabrik semen yang mau berdiri di jawa tengah
semen yang mau berdiri di jawa tengah semen yang mau berdiri di jawa tengah
Sudah saya mintakan surat kepada Presiden untuk moratorium terhadap pabrik yang sekarang ada di Rembang menunggu KLHS itu.
Saya mintakan kepada perusahaan agar dia memberikan saham kepada masyarakat.
Untuk EKTP sekarang Andi Narogong sudah mengatakan dia tidak memberi.
Kemarin Nazaruddin ngomongnya mencela-mencele, sehingga kebohongan-kebohongan dan fitnah itu muncul.
Saya berikan saja, kalau tidak korupsi jangan takut.
jadi semakin lawan
Lawan itu dengan baik.
Kalau bersih jangan pernah risih. Wah.
Karena tagline saya, mboten korupsi, mboten.
Botak sipir rambut.
Baik, terima kasih Mas Ganjar atas perbincangannya.
Mudah-mudahan di tahun politik ini semua masalah-masalahnya bisa diselesaikan.
Dan tadi Anda kalau saya lihat sumringahnya kayaknya yakin bisa melalui karang-karang politik yang berat ini.
Yang penting masyarakat aman lah, senang.
Pilkada boleh senang dan boleh lucu juga.
Nggak usah tegang-tegang.
Janji nggak mau.
Karena penggemar Ganjar Pranowo lebih suka Ganjar rambutnya putih.
Terima kasih Mas Ganjar Pranowo atas perbincangannya.
Kita kembali ke Reinhardt.
Baik, terima kasih Budi Adiputro.
Perbincangan Anda langsung dengan Ganjar Pranowo.
Dan usai jeda kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.